Menyandang status sebagai pasukan elit TNI Angkatan Laut.
Komando Pasukan Katak atau Kopaska adalah hasil dari perjuangan keras.
Digenjot fisik maupun digenjot mental sampai di batas kemampuan.
Apa saja yang harus mereka lalui demi menjadi anggota Kopaska?
Dididik menjadi seorang prajurit Kopaska.
Di mana prajurit Kopaska ini memiliki kemampuan 42.
Ikuti perjalanan mereka dalam program spesial.
Kopaska meretas segala rintangan.
Minggu 24 April jam 2 siang di CNN Indonesia.